Lebih setuju pakai masker untuk menjaga kemungkinan-kemungkinan.
Yang pertama adalah dengan batasi konsumsi makanan.
Rata-rata proses pendaftaran seleksi mandiri dibuka hingga awal Juli 2022 mendatang.
Nah, ancaman itu sangat luar biasa.
Ini sebenarnya kan banyak orang yang kenal Bung Ridwan kan.
Tetapi kalau kemudian ada penyebab kematian,
Nah, Pak, kita langsung saja ke tema cuaca panas ini.
Untuk kemudian bersama-sama mengumpulkan koran, menyeleksi koran-koran bekas.
Lalu terakhir, apakah sudah ada dialog Pak dengan Kementerian Perdagangan terkait dengan penerapan kebijakan ini Pak sejauh ini?
Artinya di utara ekuator, tapi belum sampai titik terjauh.
Sehingga kandungan yang banyak dimiliki buah justru tidak terserap dengan baik atau malah terbuang sia-sia.
Secara fisik mungkin ada benturan, ada kecelakaan.
Tetapi lagi-lagi orientasi dari penulisan ini sendiri bukan kepada bagaimana penceritaan atau pengungkapan cerita tentang interaksi antara mahasiswa dalam konteks
Paling tidak ke RT, ke RW yang paling dekat lah.
Apa pun yang kita capai di Piala AFF.
Makanya gue sangat menjagokan Satria Muda untuk walaupun too early.